Penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB mengakibatkan perubahan sistem operasional perusahaan.
Salah satunya menerapkan sistem bekerja dari rumah atau work from home.
Perubahan sistem operasional perusahaan ini tentunya membawa tantangan tersendiri.
Terutama dalam pengoperasiannya menandatangani berbagai dokumen.
Work from home atau bekerja dari rumah menjadi cara baru sebagian besar pekerja Indonesia di tengah merebaknya pandemi COVID-19.
Meski lebih efisien dari segi waktu dan biaya, bekerja dari rumah nyatanya memiliki keterbatasan karena tidak dapat bertatap muka secara langsung.
Apalagi tak jarang banyak dokumen yang membutuhkan tanda tangan untuk menopang kegiatan operasional bisnis.
Tanda tangan digital.
Bisa menjadi salah satu jawaban yang dapat digunakan sejumlah pelaku bisnis.
Namun, sistem ini cukup rentan disalahgunakan karena tidak ada jaminan dari keaslian tanda tangan tersebut.
Penting sekali untuk diketahui bahwa secara teknologi mungkin kita bisa bikin tanda tangan digital.
Tetapi itu absah apa tidak, dijamin apa tidak.
Sebagai salah satu perusahaan penjamin keaslian,
Peruri telah meluncurkan produk tanda tangan digital melalui produk Peruri Sign.
Secara kasat mata, tanda tangan dari Perudesign ini sama dengan tanda tangan digital pada umumnya.
Perbedaannya, pengguna dapat mengecek secara langsung keaslian tanda tangan yang telah terverifikasi pada platform Peruri Sign.
Tanda tangan kita sendiri sudah kita daftarkan, artinya mau bentuknya seperti apa udah ada.
Nah, kemudian kita klik di situ.
Kemudian kita di bawahnya ada keterangan ini dilakukan di mana, Jakarta misalnya, untuk keperluan apa.
Sudah kita klik, kemudian nanti ada proses autentifikasi.
Selain jaminan keabsahan pemilik tanda tangan, PeruLi Sign juga menjamin kerahasiaan data pengguna.
Karena telah tersertifikasi ISO 27001 serta terdaftar di Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kita melakukan meyakinkan bahwa ini betul-betul adalah orang yang asli yang ditajamin keabsahannya.
Bahwa memang orang yang authorized untuk tanda tangan itu kita memiliki referensi dari Dukcapil ya.
Yang memiliki data terhadap seluruh masyarakat di Indonesia.
Dan namun kemudian kita memiliki teknologinya untuk memverifikasi dan melakukan eKYC.
Tanda tangan digital seperti Pedulisign dapat menjadi salah satu alternatif untuk menopang kegiatan bisnis menjadi lebih efektif.
Pengguna dapat mengakses fitur ini melalui portal khusus di laman ca.peruri.co.id.
Vinanda Rahma, Muhammad Iqbal, Jakarta.